Jadi kita buka acara ini dengan
Ya, monolog bisa dikatakan begitu.
Tentang bela diri masa kini.
Atau Arjuna masa kini dalam bela diri.
Sahdan telah terkisahkan oleh nenek moyang kita.
Dalam bentuk wayang.
Seorang ksatria yang keren.
Satu dari lima pendiri negara Astina.
Dia beken di antara para perempuan.
Mungkin dia lebih selebrita pada zamannya.
Sering perang dan jarang kalah.
Namun menjelang perang besar.
Yang disebut Baratayuda.
Arjuna sempat ragu, sempat termangu.
Bahkan mogok perang.
Untuk apa perang?
Kalau yang dilawan itu saudaranya sendiri.
Sanak keluarganya sendiri.
Dalam dialog yang panjang yang dinamai.
Atau nyanyian Tuhan.
Tokoh lain yang dianggap bijak bestari.
Memberi nasihat sakti.
Adalah membela kehormatan negara.
Kini, nah sekarang ini.
Para Arjuna masa kini.
Juga ragu dengan idiom.
Mereka ini sehari-harinya sudah.
Menyintai tanah airnya.
Dan mengkreasikan dalam karya.
Mereka ini adalah.
Arjuna Masakin yang memiliki kesadaran.
Bernegara dan berbangsa.
Bela negaranya diartikan.
Negaranya yang diserang musuh dari luar.
Mereka balik bertanya.
Memang zaman sekarang masih.
Ada perang antar negara.
Masih ada itu.
Terus ada tanknya yang.
Arjuna masa kini lebih melihat.
Bahaya yang bisa menghancurkan negaranya adalah.
Tindak kejahatan yang
Mereka tidak melihat.
Bahwa wajib militer sebagai persiapan.
Untuk menyintai dan mempertahankan negaranya.
Melainkan melatih mental bersih.
Dan terus berprestasi.
Itulah tugas kesatria.
Arjuna yang menemukan modal.
Bela negara dengan.
Menyintai produk dalam negeri.

Mengembangkan local wisdom.
Dengan jiwa toleransi.